Oh, terima kasih, Mahesa.
Lebih dulu, aku akan menyiksanya sebelum dikubur.
Ibunda, Uwa, sebaiknya kita kembali ke istana Pajajaran.
Bunda masih lemah, putraku. Bunda tidak sanggup berjalan.
Aku akan menggendong Dinda.
Kau Nyi Rompang. Mahesa. Oh.
Tentu saja aku masih hidup.
Baguslah kalau begitu.
Kalau begitu cepat tolong aku.
Imbalan apa yang kau beri?
Kalau aku menolong.
Masih saja kau seperti ini.
Imbalan apa yang kau minta?
Aku.
tapi kau harus mengajarkan mantra susu kamu jadi
Tapi kau harus.
Mengajarkan.
Mantra susuk Amangjaati.

Wanita jahat itu lagi.
Biar aku beri pelajaran dia, Ayahanda.
Biar tidak ada masalah lagi di kemudian hari.
Kita dilarang untuk menyerang musuh.
Yang sudah terluka dan sudah lemah.
Jaga ucapanmu, Raka.
Kau harus tahu dengan siapa kau berbicara.
Aku adalah raja kalian.
Yang harus kalian taati.
Tidak minta apa-apa.
Kau harus mengajarkan.
Menjadi.
Dulu aku pernah melatihmu.
Tapi kau tidak bisa menguasai.
Karena mantra itu bukan mantra sembarangan.
Aku yakin sekali.
Kalau Nyi Rompang pasti tahu.
Agar aku menguasai mantra itu.
Kalau Nyi Rompang keberatan.
Aku tidak memaksamu.
Aku akan mengajari mantra itu.
sampai kau bisa menguasai

Cepat sekarang tolong aku.
Kau sampai mengingkar janji.
Aku sudah lebih enakan.
Rai Kian Santang adalah rakamu.
Kau bisa menghormatinya lebih baik.
Penobatamu sebagai Raja Pajajaran.
Dan tidak semestinya.
Kau memerintahkan seperti itu, Rai?
Kalian mau melawan?
Kalian semua memang harus diberi pelajaran.
Ayahanda sudah berjanji kepadaku.
Apakah Ayahanda mau mengingkari janji Ayahanda sendiri?
Aku akan menepati janjiku.
Namun jika kau berbuat semena-mena.
Yang akan menghentikanmu.
Kejar perempuan jahat itu.
Dan tangkap dia.
Kami diperintahkan untuk menangkap.
Aku tidak akan pernah menyerah kepada kalian.
aku akan menangkap
Biarkan Yunda Rara Santang yang menangkapnya.
kita sudah dihentikan
Paman Argadana sudah aku taklukkan.
Akulah raja kalian.
Aku akan menggantikan ayahanda di kerajaan Pajajaran.
Siapa pun yang tidak mau memberi hormat kepadaku.
Aku tidak akan segan-segan menghukumnya.
Mengapa tadi tidak ada yang memberi hormat kepada aku?
Aku adalah raja kalian.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Apakah benar apa yang dikatakan oleh Raden Surawisesa?
Apa yang dikatakan.
Oleh putraku Raden Surawisesa.